Oke, larangan bagi ekspor batu bara oleh pemerintah RI mendapat penolakan nampaknya ya dari Asosiasi Pengusaha.
Sebagai salah satu negara pengekspor batubara terbesar di dunia,
Larangan ini tentu berdampak pada kontrak kerja yang telah diteken oleh perusahaan dengan pembeli dari luar negeri.
Namun dari sisi pemerintah, larangan ekspor batubara dikeluarkan lantaran perusahaan listrik negara (PLN).
Tengah mengalami defisit batubara yang mengancam ketersediaan pasokan listrik nasional.
Pro kontra larangan ekspor batubara.
Kami bahas pagi ini dengan Hendra Sinadia, Direktur Eksekutif Asosiasi Pertambangan Batubara Indonesia atau APBI.
Selamat pagi Pak Hendra, apa kabar?
Kabar baik, alhamdulillah Pak. Makasih. Ya.
Pak Hendra, kita bahas satu-satu ya. Ini ada beberapa poin.
Salah satunya terkait dengan nama baik RI sebagai pengekspor batubara terbesar di dunia.
Kemudian terkait dengan pasokan listrik nasional DMO.
Begitu dan juga bagaimana kelanjutan ini diskusi akan dilakukan dengan pemerintah.
kita bahas satu persatu terlebih dahulu
Pak Hendra, saat ini sebetulnya bagaimana sikap dari asosiasi
Pengusaha batubara terhadap keputusan pemerintah melarang ekspor sampai 31 Januari?
Ya, terima kasih. Yang pertama, waktu larangan ekspor sementara itu dikeluarkan,
Kami bereaksi mengajukan keberatan.
Karena pada dasarnya kami tidak dilibatkan dalam pengambilan keputusan itu.
Di mana kami lihat keputusan tersebut diambil tanggal 31 Desember.
Setelah mendapatkan surat dari PLN tanggal 31 Desember hari yang sama.
Memang waktunya sangat mepet sekali.
Sehingga kita melakukan keberatan untuk sampaikan ke pemerintah agar ditinjau kembali.
Perlu klarifikasi dulu nih data-datanya seperti apa.
Nah, setelah itu pemerintah merespon, tanggal 1 Januari, itu hari tahun baru ya, hari libur ya.
Itu luar biasa, kita meeting intensif dengan pemerintah, dengan Pak Dirjen Minerba.
Juga dengan Pak Lutfi, Menteri Perdagangan, itu berapa kali meeting dalam satu hari.
Dan bahkan meetingnya dilanjutkan di tanggal 2 Januari.
Nah, dari pertemuan-pertemuan tersebut.
Kami memang memahami bahwa kondisi urgensi kelangkaan pasokan batubara di beberapa PLTU seperti yang disampaikan PLN.
Nah, oleh karena itu kita memang posisinya saat ini adalah bagaimana bersama-sama membantu pemerintah ya.
All out ya seluruh perusahaan untuk yang terdekat ini dalam hitungan hari.
Bagaimana kita memastikan kelangkaan pasokan itu bisa terjamin dulu.
Sembari kita, apa namanya, setelah itu tercapai tentu kita berharap.
Pemerintah secara bertahap bisa memberikan lagi kemudahan untuk ekspor.
Jadi kita first thing first adalah fokus ya bersama-sama pasokan ke PLN dalam hitungan hari bisa terjaga.
Setelah itu kita juga memastikan ekspor bisa berjalan.
Oke, ini kan terkait domestic market obligation, kewajiban untuk memenuhi pasokan batubara nasional terlebih dahulu.
Sejauh ini bagaimana sebetulnya, apakah kewajiban tersebut dipenuhi dengan baik?
Dengan seksama oleh para pengusaha sektor batubara, Pak?
Oh ya, saya kira secara umum ya, sebagian perusahaan itu mematuhi kewajibannya dengan baik.
Dan jadi kalau kita lihat kelangkaan pasokan ini kan terjadi tidak di semua pembangkit ya.
Ada beberapa pembangkit yang disampaikan oleh PLN yang stoknya mulai menipis.
Tapi tidak semua. Di banyak pembangkit lain itu.
Kelancaran pasokan meskipun harga komoditas pernah mencapai rekor tertinggi itu tetap terjadi ya.
Jadi kami melihat bahwa memang sebagian perusahaan ini.
Melaksanakan kewajibannya, namun ada juga yang mungkin tidak melaksanakan kewajibannya.
Di luar sana ada ribuan perusahaan.
Namun di satu sisi juga kalau kita melihat permasalahan pasokan batubara sejak dulu.
Ini juga ada banyak perusahaan yang kualitas batu baranya ini tidak bisa diserap oleh pasar.

Banyak hal ini yang harus dibenahi, oleh karena itu Pak Pandu.

Menteri Perdagangan dan Dirjen SDM tanggal 1 Januari.
Itu tujuh bahwa kita selesaikan dulu short term.
Tapi kita perlu menyelesaikan solusi permanen nih supaya ini nggak terjadi lagi.
Karena ini kan bukan satu dua kali.
Di mana terjadi lonjakan harga batubara yang signifikan.
Mulai kedengaran PLN berteriak ada keluhan, ada ukuran pasokan ekspor.
Di sisi lain, kalau harga batubara sedang negatif, itu
Kami dari pelaku usaha yang kesulitan untuk bisa memasok ke PLN untuk memenuhi kebutuhan demo.
Jadi kami dari APBI fokus saat ini adalah memastikan kelangkaan ini bisa terjamin.
Tapi di sisi lain juga kami minta agar solusi permanen ini bisa dituntaskan juga dengan cepat.
Jangan sampai ini momentumnya terlewatkan.
Oke baik, jadi ada kekhawatiran terkait dengan pemenuhan pasokan.
Tapi juga dilihat dari harga komoditas sendiri yang oke baik.
Pak Hendra, ini kita bahas dari segi bisnis ya. Ini ekspor batubara RI.
Kita sebagai negara dengan ekspor batubara terbesar di dunia.
Ini sampai tanggal 31 Januari jika kemudian ekspor batubara tersebut dilarang.
Bagaimana kemudian dampak yang akan dirasakan oleh para pengusaha, kerugiannya juga?
Iya, tentu saja banyak mitra-mitra kami telah melampaikan.

Akan secara bertahap nanti akan meladeni satu persatu dengan beberapa mitra mitra kami.
Tapi kami juga mendengar ya, ini kami sedang ada pertemuan saat ini dengan Pak Lutfi, Menteri Perdagangan.
Beliau juga menyampaikan banyak mendapatkan telepon dari negara-negara sahabat ya.
Negara-negara tujuan ekspor batubara Indonesia.
Dan beliau meyakinkan bahwa Indonesia committed untuk tetap menjadi eksportir terpercaya.
Namun Indonesia ingin menyelesaikan.

Seperti yang disampaikan juga oleh Pak Presiden dalam sambutannya kemarin adalah.
Domestic market itu adalah prioritas pertama.
Nah, ini yang kami sama-sama bekerja keras all out.
Dan bahkan banyak perusahaan yang apa namanya.
Sudah melebihi kewajiban DMO-nya, tapi mereka juga ikut ya.
Pokoknya kita wah apa yang ini.
Namun kami juga melihat ya Pak ya, ini ada kendala pengapalan ya.
Jadi tidak mudah memang ya, barang juga sudah siap.

Untuk pengiriman juga tidak mudah untuk mendapatkan kapal.
Jadi kita sama-sama termasuk melibatkan juga Kementerian Perhubungan.
Untuk bisa menuntaskan masalah ini dalam waktu sesingkat-singkatnya.
Tapi sudah ada pernyataan juga dari Presiden akan menindak tegas bagi perusahaan yang tidak mematuhi aturan.
Untuk pelarangan ekspor sampai tanggal 31 Januari ini.
Pak Hendra, sebetulnya nanti apa solusi yang akan dibawa oleh APBI pada pertemuan yang dilakukan dengan Menteri Perdagangan hari ini?
Saya kira ini sedang berjalan ya.
Kita dalam pertemuan beberapa hari terakhir secara intensif dari tanggal 1.
Itu marathon meeting ya, tanggal 2.
Itu kita breakdown semua data-data realisasi atau rencana pengiriman batubara ke PLN.
Itu sampai detail termasuk kapalnya, tonasenya, kapan pengirimannya, apa permasalahannya, itu di breakdown.
Jadi kita fokus itu dulu tentunya.
Namun di sisi lain tentu kita juga.
Namanya ingin memastikan ya.
Perusahaan-perusahaan ini melaksanakan kewajibannya.
Saya kira Pak Menteri juga sudah menyampaikan data-data ya.
Ada mungkin sudah banyak beredar ya.
Perusahaan-perusahaan yang mungkin per Oktober ya.
Tapi itu data per Oktober ya.
Ada perusahaan yang mungkin kewajiban DMO-nya masih kurang dari DRP.
Nah, solusi tuntas ini kita juga perlukan.
Karena yang tadi saya sampaikan bahwa banyak juga perusahaan yang ingin menjual ke dalam negeri, ya.
Tapi kualitas batubaranya itu tidak bisa diserap oleh pasar.
Nah, ini harus.
Pasar domestik artinya Pak, atau pasar ekspor?
Enggak, pasar dalam negeri ya.
Mungkin sebagian besar perusahaan yang kualitas batubaranya ini tidak sesuai dengan spek yang dibutuhkan oleh domestik.
Nah, sementara mereka pengen menjual.
Nah, itu bagaimana penyelesaian.
Ini masalah yang memang sangat klasik dan saya kira juga pemerintah nggak mudah ya.
Mencari formula yang benar-benar bisa.
Memberikan win-win solution bagi semua penambang.
Saya kira pemerintah juga dalam kondisi yang tidak mudah.
Tapi di sisi lain memang pemerintah harus benar benar menjaga pasokan domestik dan ekspor ini bisa berjalan.
Jadi ini sangat kritikal, tapi kami melihat dengan upaya pemerintah yang sangat koordinatif ya dalam beberapa hari terakhir ini.
Nampaknya ada titik terang pasokan ke PLN ini bisa terlaksana ya dengan.
Ketersediaan shipment ya, shipping ini juga bisa mendukung, dan juga ekspor kita mulai-mulai pelan-pelan.
Tapi di sisi lain kami juga setuju penegakan hukum ya ini harus dijalankan bersamaan.
Kondisi yang tidak mudah bagi pemerintah, apakah kemudian ini mudah bagi pengusaha?
Wah, tentu ini sulit ya, karena kerugian pasti di depan mata ya.
Khususnya bagi perusahaan-perusahaan yang ingin mengekspor ya.
Kapal-kapal yang tidak bisa berlayar, ini kan tentu ada biaya yang tidak kecil ya.
Itu bisa sampai 40 ribu dolar per hari ya, demurrage cost ya.
Jadi cukup besar ya biaya yang akan ditanggung oleh perusahaan-perusahaan di saat ini.
Dan yang penting juga adalah bagaimana kepercayaan kita di foreign buyers.
Dan sudah banyak berita-berita ya, tadi di berita-berita di media di luar negeri mengenai kekhawatiran dari negara Tiongkok mengenai dampak ini.
Tapi kan ini kita yakin lah pemerintah juga sangat memahami tentu bahwa magnitude dari isu ini juga cukup berpengaruh terhadap pasar ekspor kita sebagai komoditas andalan ya batubara.
Tapi di sisi lain memang kelangkaan listrik ini adalah hal yang prioritas.
Jadi kita serahkanlah pemerintah bagaimana skema yang terbaik yang bisa diambil.
Oke, saat ini kalau bicara soal permintaan dari foreign buyers kepada batubara asal Indonesia.
Sejauh ini apakah trennya terus meningkat atau bagaimana sebetulnya memframing permintaan pasokan batubara dari Indonesia ke pasar ekspor?
Iya, ini menarik ya kalau kita lihat dalam 2 tahun terakhir ini isu perubahan iklim sangat mempengaruhi terhadap demand market ya, negatif, persepsi negatif.
Tapi kalau kita lihat data-data impor ya, impor dari Tiongkok itu terus meningkat ya.
Ekspor kita ke Tiongkok juga terus mengalami peningkatan dalam 3

Tapi India di 2020 di saat mereka lockdown itu kita berkurang sekali.
Tapi di 2021 ada peningkatan. Demikian pula negara-negara Asia Tenggara, tren terus meningkat dan juga di Asia Timur.
Sehingga kami optimis memang di 2022 ini jika hambatan, jika kita bisa melaksanakan apa namanya pasokan dalam negeri bisa aman dan ekspor bisa dilanjutkan lagi, kita optimis.
Demand di 2022 ini cukup menguat.
Makanya pemerintah dalam ini Kementerian ESDM itu mematok ya target produksi batubara di 2022 ini di angka sekitar 625 juta kalau nggak salah ya.
Cukup tinggi dan cukup optimis.
Baik, Pak Hendra, kita nantikan ya bagaimana hasil pertemuan antara Asosiasi Pengusaha Batubara juga pihak-pihak terkait dengan pemerintah pada hari ini.
Menyoal larangan ekspor batubara sampai 31 Januari ini.
Terjaga, begitupun juga dari segi bisnis bagi pengusaha. Terima kasih Pak Hendra Sinadia, Direktur Eksekutif APBI sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today pagi ini. Selamat pagi Pak Hendra, salam sehat.